Bank Indonesia mempunyai komitmen yang sangat kuat.
Untuk keterbukaan informasi publik.
Kami terus meningkatkan keterbukaan informasi.
Baik mengenai kebijakan, peraturan, maupun data-data dan informasi.
Untuk memenuhi kebutuhan publik.
Dengan adanya perkembangan teknologi kita.
Akan memanfaatkan perkembangan teknologi tersebut.
Namun kita juga tetap menyediakan kanal-kanal konvensional.
Informasi, data, dan seluruh materi-materinya itu.
Kita akan buat semenarik mungkin.
Keluasan, dan akurasi dari informasi itu.
Mencakup kebutuhan para milenial di Indonesia.
Nah, inovasi ini adalah sebuah tantangan zaman.
Tentunya kita harus terus-menerus menyesuaikan dengan tantangan zaman.
Ke depan storytelling semakin penting.
Kita kembangkan inovasi bukan hanya dalam bentuk cetak.
Infografis, komik, memes, dan berbagai macam sarana-sarana digital.
Ini terus kita kembangkan ke depan untuk mampu memenuhi kebutuhan.
Daripada mitra kita, stakeholders, dan pemangku kebijakan Bank Indonesia.
Kami akan terus membenahi dan memperkuat.
Bagaimana kami menyampaikan informasi-informasi secara cepat.
Dan akurat dan secara meluas kepada publik.
Kami akan terus bersinergi secara internal maupun eksternal.
Tentunya sinergi dan koordinasi dengan seluruh satuan kerja di Bank Indonesia menjadi penting.
Karena konten maupun cerita-cerita itu adanya di seluruh satuan kerja.
Jadi kita terus berkoordinasi bersama dengan seluruh satuan kerja.
Untuk merancang dan meramu pesan-pesan atau cerita-cerita yang bisa disampaikan kepada publik.

Harapan kami, masyarakat luas akan dapat lebih memiliki akses dan mendapatkan informasi.
Mengenai kebijakan Bank Indonesia, peraturan Bank Indonesia, data dan informasi.
Yang harapan kami dapat dimanfaatkan untuk mendukung perkembangan dan kemajuan perekonomian negara kita.
Tentu saja kami akan terus meningkatkan transparansi dan komunikasi kepada publik.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.